Sebuah mobil nyasar di tengah hutan pegunungan Kendeng Utara, Kabupaten Pati, Jawa Tengah.
Jauh dari perkampungan pada Jumat malam dan menjadi viral di media sosial.
Warga sekitar gempar lantaran mobil yang melewati jalan tanah dan berlumpur tersebut.
Terlihat masih bersih, tidak terkena kotoran tanah.
Dalam video itu, warga juga penasaran karena tidak ada bekas ban mobil.
Di sepanjang jalan yang dilalui mobil tersebut.
Padahal akses menuju lokasi kejadian jalannya sempit dan sulit.
Salah seorang warga mengungkapkan, Jumat malam dirinya mengetahui ada mobil putih yang lewat.
Namun ia mengira mobil tersebut adalah tamu kepala desa.
Dirinya kaget ketika mendengar kabar bahwa pada Sabtu siang, mobil tersebut nyasar di tengah hutan.
Niku enten anu, Pak, ning nggih langsung blablas terus niku mboten.
Kula wistani tamune Pak Lurah ning.
Laku-laku niku mboten.
Bablas terus nih.
Mobil tersebut diketahui dikendarai oleh Sigit Yuda Pradana, warga Desa Sekargadung, Kabupaten Pasuruan, Jawa Timur.
Pemilik bengkel yang mengevakuasi mobil tersebut menceritakan.
Jika pengendara akan pulang ke Pasuruan dari arah Tayu menuju ke Kabupaten Grobogan menggunakan Google Maps.
Namun malah nyasar ke dalam hutan.
Ketika sadar, pengemudi mobil.
Tidak bisa memutar arah karena jalan tanah yang berlumpur.
Logika aja ya, mobil nggak 4x4, ban standar.
Kok bisa naik ke tempat itu kan nggak mungkin gitu.
Terus di tikungan yang tadi bekas ada batu-batu itu tak singkirin.
Nah, itu kan tidak mungkin.
Wong saya lewat itu aja tak lompatno.
Totok dibantu warga akhirnya berhasil mengevakuasi mobil tersebut dengan menariknya memakai jeep.
Setelah berhasil dievakuasi, mobil tersebut langsung pulang ke Pasuruan.
Dahyal Akbar, Pati, Jawa Tengah.